Satu lagi pemirsa, musisi senior Indonesia tutup usia.
Ya, musisi dan penyanyi Koes Plus Yon Koeswoyo meninggal dunia pagi ini dalam usia 77 tahun.
Kabar duka ini dibagikan oleh vokalis The Massive Rian dalam Instagramnya.
Jenazah Yun Kuswoyo disemayamkan di Pamulang, Tangerang, Banten.
Yon Koeswoyo lahir di Tuban, Jawa Timur pada 27 September.
Yon menggawangi Koes Plus yang sebelumnya bernama Koes Bersaudara.
Yon masih aktif bermusik setelah teman-temannya di grup Koes Plus meninggal dunia.
Ia merekrut pemain muda untuk bergabung dalam Koes Plus yang ia sebut Koes Plus Pembaharuan atau Koes Plus Formasi Milenia.